Ini merupakan bagian cara mereka memberikan bunga ya buat para karyawan baru, fresh graduate untuk bergabung.
Jadi bukan lagi macan ompong nih, Mas. Kalau macan ompong giginya masih tumbuh lah.